Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua.
Pertama-tama kita panjatkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa.
Karena kita bisa mengikuti acara penjelasan presentasi dari Pak Gubernur.
Dan penjelasan bersama beberapa korporasi yang memiliki eksposur utang luar negeri.
Dalam rangka media briefing kali ini saya akan tawarkan saja.
Untuk langsung kita lakukan tanya jawab.
Jadi kalau dibuka ditayangkan saya kira kan tadi ada tiga.
Pada dasarnya pengaturan itu ada tiga hal ya yang diatur.
Dari pengaturannya itu pada dasarnya hanya tiga itu saja.
Apa yang dimaksud dengan currency mismatch sudah jelas.
Karena perbedaan antara valuta yang dia utang dengan penghasilannya.
Atau pendapatannya itu beda antara valas dan rupiah.
Itu bisa mismatch, kemudian liquidity mismatch itu bisa.
Karena maturity-nya berbeda.
Utangnya jangka pendek diinvestasikan jangka panjang.
Waktu pembayaran utang dengan waktu diperolehnya pendapatan ini bisa beda.
Yang ketiga adalah risiko over leverage.
Jadi di mana utang dari korporasi itu dinilai sudah terlalu besar.
Sehingga bisa mempengaruhi repayment.
Kapasitas pembayaran utang itu.
Tadi udah dijelaskan kan, tadi kan juga ada pertanyaan.
Gimana ini pasarnya kan masih tipis di Indonesia.
Dan bank-bank itu mengatakan mereka sanggup.
Dan kalau biasanya bank itu dia juga bukan ditelan sendiri gitu ya.
Kalau dia ada hedging, nanti dia akan pass on itu hedgingnya.
Jadi dia nggak akan biarkan terbuka gitu.
Kan ketentuan kita juga mengatakan ada ketentuan kita.
Itu kalau misalnya bank kita menerima hedging dari nasabah.
Mereka bisa pass on, dia bisa merehatch lagi keluar.
Dan dia juga bisa melakukan rehedge ke kita juga.
Jadi tadi IFEM sudah menyatakan mereka siap.
Untuk menampung ini.
Dan ini sebetulnya juga merupakan bisnis.
Artinya menambah gitu ya, menambah produk-produk yang bisa ditawarkan.
Dan tentunya kalau misalnya semua sudah melakukan hedging.
Dan banknya juga sudah siap menerima itu.
Jadi hedging-hedging yang biasanya dilakukan di Singapura itu bisa masuk ke kita.
Kalau misalnya pemainnya di Singapura juga orang-orang perusahaan-perusahaan di Indonesia gitu.
Nah, kenapa kita nggak bawa itu transaksi-transaksi itu masuk ke kita?
Jadi untuk itu kita siapkan, makanya kita bersama-sama mengatakan.
Baik seperti tadi Bank Indonesia kalau misalnya kita mengeluarkan regulasi kebijakan itu.
Kita juga pikirkan, bukan cuma sekedar mengeluarkan kebijakan.
Masalah kredibilitas. Dan biasanya kreditur itu akan melihat dalam memberikan pinjaman, melihat aturan-aturan di negara yang dari debiturnya.
Kalau ada aturan-aturan yang tidak dipenuhi.
Kalau yang ini yang diwajibkan ini adalah hedging yang pinjaman.
Dia nanti akan kena di peraturan ini gitu.
Kalau di tempat saya kan kita menyediakan instrumennya dan kita ngatur bagaimana hedging ini harus dilakukan oleh bank.
Tapi kalau misalnya dia tidak taat, misalnya tidak harusnya menurut formula itu dia harus melakukan.
Maka dia akan tunduk pada terkena ke sanksi di PBI itu.
Di dalam monitoringnya ada mekanisme pelaporan.
Nanti ada PBI khusus yang penyempurnaan dari PBI pelaporan utang luar negeri.
Di mana mereka harus melaporkan compliance dia terhadap aturan ini.
Setiap triwulanan dan setiap tahun itu ada laporan yang dilaporkan kepada Bank Indonesia.
Ini kita memang sifatnya post audit. Post audit ya.
Post audit, dan kalau kita lihat dia melanggar ya tentu saja ada teguran tadi.
Teguran dan akan disampaikan kepada pihak-pihak terkait.
Tadi yang satu lagi, kalau yang perusahaan kecil apakah juga harus comply, utangnya kan kecil Pak Yuda.
Ini berlaku untuk semua penghutang luar negeri.
Walaupun dia perusahaan kecil, ya, tetapi kan bagi dia pinjaman yang kecil gitu ya.
Itu akan mempunyai risiko juga bagi risiko default, risiko over leverage ya.
Risiko currency mismatch tetap aja ada, walaupun dia perusahaan kecil, utangnya kecil.
Tapi bagi rasio-rasio dia tentunya sangat sangat akan mempengaruhi risiko yang mereka alami gitu.
Tadi kan kita tahu definisi kalau kita ngambil dari Permen BUMN ya.
Apa sih sebetulnya lindung nilai itu apa sih? Itu merupakan satu cara atau instrumen.
Dia untuk meminimalkan risiko yang akan timbul atau yang diperkirakan akan timbul karena fluktuasi harga.
Kalau misalnya kita sudah tahu bahwa kita punya kebutuhan.
Gitu ya. Dan saya kalau hedging kan orang akan melihat kalau saya akan ada kebutuhan kewajiban untuk membayar.
Nah, saya hitung-hitungan gitu. Saya itu hanya sanggup membayar kalau kursnya itu misalnya di 12.100 misalnya, ya kan?
Nah, artinya kalau nanti terjadi apa-apa, misalnya kan kita nggak pernah tahu ini perekonomian global yang kayak gini yang uncertainty ya.
Nah, tahu-tahu nanti kalau nilai tukarnya melemah.
Jadi 12.500, kemungkinan saya nggak sanggup bayar, gitu kan.
Makanya saya melakukan perlindungan nilai.
Saya masuk, kalau saya kebutuhannya akan bayar 3 bulan lagi.
Nah, saya akan masuk hedging, saya akan melakukan forward beli.
Ya, akan membeli dengan harga berapa?
Jadi artinya saya sudah aman. Nanti kalau misalnya ternyata 3
Bulan lagi kenyataannya itu harganya itu di 12.300, saya aman. Saya tetap bisa beli di 12.100.
ternyata tiga bulan lagi kenyataannya itu harganya itu di dua belas tiga ratus saya aman saya cukup tetap bisa

Jadi 11.000 lah ya sudah, namanya kalau itu sama kayak premi kan gitu loh. Kan kita nggak mengharapkan.
Sakit gitu kan untuk ini gitu kan. Kalau nggak sakit ya alhamdulillah gitu. Masa terus kita.
Asuransi, ah enggak, saya sakit aja supaya saya nggak rugi, kan nggak gitu, ya kan? Udah bayar mahal. Nah, jadi artinya begitu. Nah, kalau dengan cara
Begitu, orang kalau terjadi misalnya nilai tukar itu, kita 3 bulan lagi butuhnya ya. Lalu baru
Satu bulan ternyata nilai tukarnya itu menjadi 12.500. Saya panik nggak? Saya tadi udah masuk.
Forward. Nggak panik kan? Tenang. Biarin aja, mau berapa aja biarin aja. Biarin aja. Saya tidak akan.
Ikut buru-buru membeli. Beli spot. Nggak membeli, saya nggak membeli spot karena saya terlindungi. Saya bisa beli.
Di 1200 kok. Nah, artinya orang-orang yang tadi herding behavior, kita mengatakan orang yang
Tugasnya adalah menjaga dan memelihara kestabilan nilai rupiah. Rupiah. Ya.
Inflasi maupun nilai tukar. Ya. Kemudian kita juga di pasal 10-nya.

Tadi BI punya instrumen-instrumen itu. Tapi itu tidak terbatas pada

Bank Indonesia ini ya. Pasal 10 ayat 1B bahwa dalam rangka menetapkan dan melaksanakan kebijakan
Moneter, ya, sebagaimana dimaksud dalam pasal 8 huruf A, ya, pasal 8 huruf A itu menjaga dan melaksanakan.
Menetapkan dan melaksanakan kebijakan moneter. BI berwenang melakukan.
Pengendalian moneter dengan menggunakan cara-cara yang termasuk tetapi tidak terbatas pada. Nah, itu.
Itu jelas. Termasuk di 1, 2, 3, 4, tetapi tidak terbatas pada ini saja. Ini sekedar contoh ini. Upaya.
Kita untuk memperkuat manajemen risiko utang luar negeri ini salah satu upaya kita untuk
Menjaga stabilitas nilai tukar. Ya, karena tadi seperti Bu Fili katakan, kalau perusahaan utang luar negeri
Tidak melakukan hedging.
Kemudian terjadi gejolak nilai tukar, ya, maka akan menambah turbulence atau gejolak nilai.
Tukar itu, ya. Mereka akan meminta valas, ya, berbondong-bondong pada saat yang bersamaan. Yang
Kemudian menambah tekanan pada nilai tukar. Itu sekedar contoh. Yang kedua, kita sudah punya
Pengalaman waktu 97 98 ya.
Banyak yang tidak melakukan hedging, kemudian utangnya ketika rupiah melemah, maka utangnya bertambah.
Sehingga banyak yang default, yang terkena adalah perekonomian secara makro.
Nah, ini itu kita sudah punya pengalaman itu.
Ini yang menjadi dasar mengapa kita melakukan penguatan dari risk management dari para penghutang-hutang luar negeri.
PBI ini sebenarnya tujuan itu mencakup boleh dibilang semua pilar ekonomi lah.
Pertama, pilar stabilitas makro melalui dampaknya terhadap memitigasi atau mengurangi volatilitas nilai tukar.
Seperti Bu Fili bilang, korporasi yang butuh dolar untuk bayar hutang tidak harus lagi kemudian panik ketika nilai tukar.
Jadi dia udah terukur belinya, ya, sesuai dengan jadwal.
Karena dia udah sediakan sesuai dengan ketentuan kita.
Sesuai dengan likuiditas, rasio likuiditas yang kita butuhkan.
Jadi pilar mengenai menjaga stabilitas makro itu akan didukung oleh PBI.
Kedua adalah menjaga stabilitas SSK, stabilitas sistem keuangan.
Karena kita berharap kemudian karena stabilitas terjaga.
Untuk kemudian, karena boleh dibilang semua dari debitur korporasi yang memiliki utang luar negeri tadi.
Juga adalah sekaligus debitur bank domestik.
Itu kemudian SSK juga aman.
Jadi ini akan membantu juga menjaga stabilitas harga.
Dan ketiga juga ini membantu menjaga momentum pertumbuhan.
Korporasi besar kita terhadap gejolak nilai tukar.
Dia ambruk, kemudian kegiatan usahanya bangkrut.
Otomatis momentum pertumbuhan kita sempat hilang selama hampir 10 tahun.
Dan itu yang terjadi juga terjadi di Amerika kemarin.
Momentum pertumbuhannya akan hilang lebih dari 10 tahun.
Jadi ini PBI ini sangat strategis karena dia mencakup ketiga aspek tadi.
Aturan ini berlaku untuk baik yang existing maupun yang akan datang.
Tetapi berlakunya mulai 1 Januari 2000.
Ini adalah peta atau gambaran perusahaan pengutang dari pengutang luar negeri.
Mana yang melakukan hedging dan mana yang tidak.
Ini dari 100 perusahaan yang kami lihat.
Itu 88% atau 88 perusahaan itu tidak melakukan hedging.
Memang ada yang sebelah kanan ini.
Ada 21% yang memiliki natural hedge.
Artinya apa? Dia eksportir.
Jadi kira-kira ada 88 kurang 621, yaitu 67 yang memang naked.
Benar-benar dia tidak memiliki hedging atau tidak mempunyai natural hedge.
Ini yang kita coba address dengan menggunakan aturan ini.
Sehingga ini memaksa mereka untuk melakukan hedging terhadap net open position.
Utangnya BUMN, BUMN kan ikut yang rombongan swasta nih.
Memang kalau dia mau pinjam harus ada approval.
Kalau BUMN itu kalau mau pinjam.
Itu ada approval dari tim PKLN.
Kalau korporasi swasta kan dia pinjem-pinjem aja langsung.
Tapi ini berlaku juga.
Tadi kan ada Garuda, ada apa gitu kan datang juga ya.
Yang dari hasil rakor dengan BPK itu.
Ya, supaya dia mau hedging.
Tadinya kan BUMN itu enggan hedging.
Karena dikhawatirkan kalau tadi yang cerita Bu Fili itu.
Ada suatu selisih biaya.
Nah, sekarang SOP sudah dibuat.
Nah, termasuk hedgingnya untuk ini juga.
Terima kasih kepada Pak Yuda, Pak Dodi Zulverdi.
Atas kesediaannya menjadi narasumber.
Terima kasih kepada kawan-kawan dari media.
Atas kesabaran dan perhatiannya.